Kementerian Perindustrian melakukan kunjungan kerja ke PT Line Industri di Bandung, Jawa Barat.
Dalam kunjungan ini, Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita akan mendorong PT Line Industri untuk menjadi lead integrator.
Atau pemandu utama industri khususnya di bidang alutsista berbasis elektronik.
Agar bisa bersaing dengan negara lain dan membantu menjaga kedaulatan bangsa.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita melakukan kunjungan kerja ke PT Len Industri di Bandung, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Sesampainya di lokasi, Agus Gumiwang langsung meninjau salah satu produk pertahanan produksi PT LEN.
Yaitu Land S-200 Air Surveillance Radar yang merupakan sistem radar yang ditujukan untuk melakukan pengawasan udara.
Land S-200 menggunakan teknologi pulse compressions dan mampu mendeteksi target udara hingga jarak 200 km.
Pada ketinggian 10.000 kaki.
Radar Land S-200 juga dapat diintegrasikan dengan Battle Management System maupun Combat Management System.
Sehingga mampu memberikan tactical situation awareness yang lebih komprehensif kepada satuan TNI yang bertugas.
Agus Gumiwang berharap dengan kehadiran produk alutsista seperti Land S-200 bisa menjadi modal awal.
Bagi industri alutsista nasional agar bisa mandiri dengan membuat sendiri sistem pertahanan alutsista berbasis elektronik.
Salah satunya langkah awal ialah mempersiapkan PT Len Industri sebagai ketua tim percepatan pembentukan holding BUMN Industri Pertahanan.
Sehingga bisa menjadi lead integrator atau pemandu utama khususnya di bidang industri alutsista berbasis elektronik.
Kami juga mengapresiasi strategi dari PT LEN dalam mewujudkan dirinya sebagai lead integrator.
Dengan fokus kepada brand.
Artinya mengembangkan software-software ya, yang tadi juga kami sudah tinjau, sudah kami lihat sangat baik ya.
Dan ini tentu yang saya sampaikan tadi di awal, ini bisa membantu ya kita bangsa untuk menjaga kedaulatan bangsa.
Khusus untuk industri energi baru terbarukan, Agus Gumiwang mendukung penuh.
langit dan menjaga kedaulatan bangsa
Land yang saat ini tengah mempersiapkan pembangunan pabrik panel surya solar cell di Cikarang, Jawa Barat.
Dengan nilai investasi mencapai 2 triliun rupiah.
Kehadiran pabrik panel surya ini diharapkan bisa meningkatkan nilai tingkat komponen dalam negeri atau TKDN.
Panel surya produksi PT LEN hingga 60%, di mana saat ini baru mencapai angka 47%.
Dalam hal ini, bagaimana kita memigrasikan, mentransformasikan.
Energi-energi yang sifatnya fosil itu pada energi yang green.
Sehingga komitmen PT LEN di sini, kami sebagai kontributor terbesar di energi baru terbarukan.
Kami sudah mempunyai fasilitas untuk memproduksi solar panel.
Maka kami sekarang akan lebih ke hulunya, yaitu memproduksi solar cell-nya.
Kementerian Perindustrian mendorong PT Len Industri yang berperan sebagai holding BUMN industri pertahanan.
Untuk mengembangkan produk elektronik pertahanan dengan TKDN tinggi.
Dan menjadi mitra strategis pemerintah dalam memenuhi kebutuhan militer Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.